Surabaya tidak ada bedanya dengan kota besar lain.
Orang-orang sibuk, lalu lintas padat, gedung tinggi menjulang adalah pemandangan biasa.
Sejarah Surabaya sama dengan sejarah kota besar lain.
Linier menembus waktu penuh cerita peran kolonial di masa lampau.
Tetapi bicara Surabaya tidak hanya soal kota dan sejarah.
Lebih dari itu, Surabaya membentuk watak manusia.
Kota kedua terbesar di Indonesia setelah Jakarta.
Surabaya adalah ibu kota provinsi.
Warga etnis Jawa mendominasi kota perjuangan ini.
Sesuai perkembangannya, Surabaya adalah sebuah melting pot.
Melting pot adalah teori ilmu sosial yang mendefinisikan sebuah daerah.
Sebagai tempat bercampurnya manusia dari banyak latar belakang.
Suku bangsa, budaya, dan beragam kepribadian manusia.
Bercampur membentuk keunikan sebuah daerah.
Sebagai wilayah pesisir, sejarah Surabaya awal merupakan tempat bersandarnya.
Kapal-kapal perdagangan dari seluruh Nusantara maupun mancanegara.
Sebagai tempat percampuran, masyarakat Surabaya melahirkan tradisi.
Mereka juga membentuk kesenian wujud dari kehidupan sehari-hari.
Lebih banyak berkembang di daerah Jawa Tengah.
Awalnya ludruk ini banyak orang mengatakan ludruk ini berada pada posisi mass culture.
Mengapa di mass culture atau kebudayaan di luar istana?
Karena spirit lahirnya ludruk itu salah satunya adalah menandingi.
Sebagai wacana tandingan dari seni ketoprak atau wayang orang.
Yang memang ceritanya lebih pada babad atau sejarah berdirinya suatu kerajaan.
Sehingga massa atau masyarakat yang melihat itu diharapkan meneladani kisah-kisah.
Atau tokoh-tokoh pahlawan di kerajaan itu yang tentu saja itu kepentingannya istana.
Sejarah versi istana.
Ya, ludruk adalah produk budaya massa.
Di dalam istilah kebudayaan.
Ludruk mempunyai posisi.
Sebagai kebudayaan rendah.
Karena lahir dari masyarakat biasa.
Ludruk tidak serumit ketoprak atau wayang.
Lekat dengan tingkah sehari-hari kalangan bawah.
Namun, pada kenyataannya.
Ludruk yang muncul dan berkembang di Surabaya.
Memang identik dengan ungkapan sarkastis.
Seperti pada pementasan ini.
Lelucon dan umpatan menjadi terdengar biasa.
Sesuai konteks percakapan.
Karena saya ini ingin pintar dan berbudaya. Bagus.
Tangan.
Kebudayaan massa ini mungkin identik dengan low culture.
Kebudayaan rendah ya.
Kalau low dan high ini kadang-kadang menyangkut juga estetika dari karya yang dihasilkan.
Kita tahu wayang kulit estetikanya sangat tinggi.
Atau kalau seni pertunjukan misalnya ketoprak atau wayang orang.
Sedangkan mass culture itu adalah kebudayaan.
Yang berasal dibuat oleh dan ditujukan kepada orang-orang di luar istana.
Perkumpulan ludruk di Surabaya cukup banyak.
Salah satunya Irama Budaya Sinar Nusantara.
Sanggar yang berlokasi di area Taman Hiburan Rakyat ini.
Rutin mengadakan pementasan.
Di beberapa kesempatan, sanggar ini melibatkan anak-anak dan remaja.
Adinda sedang mencari akal.
Bagaimana cara untuk mencelakai Purbasari?
Agar tidak menjadi pewaris tahta kerajaan ini.
Irama budaya itu sejak dipindah di WTDTHR ini.
Itu memang punya tiga misi.
Satu, eksistensi ludruk di Surabaya ini harus terjaga.
Harus ada, berarti dia harus pentas setiap hari.
Tadinya setiap hari, lalu seminggu 3 kali.
Lalu sampai seminggu sekali.
Dan itu sudah berjalan 7 tahun.
Nah, anak-anak ini.
Adalah konsekuensi kami harus melakukan regenerasi.
Jadi tiga hal itu.
Supaya tetap terus ada di Surabaya.
Melakukan inovasi terhadap berbagai hal.
Manajemen sampai cerita.
Regenerasi adalah kata kunci.
Di tengah memudarnya ludruk di Surabaya,
Beberapa sanggar masih bertahan.
Karena akar budaya yang kuat di kalangan warga.
Ludruk masih jadi ladang berkesenian.
Bagi sebagian yang lain, ludruk adalah nafas.
Tanpa ludruk, Surabaya terasa hambar.
Karena ludruk di Surabaya ini kan hampir punah.
Jadi saya ikut ludruk untuk melestarikannya lagi.
Agar tidak hilang dari kota Surabaya.
Ya apa sih kon? Arek iki akeh sing dotok. Terus? Akeh sing dotok.
Sanggar Irama Budaya Sinar Nusantara.
Tempatnya berkesenian.
Baru saja pentas di Gedung Balai Pemuda.
Lakon naskah teater diterjemahkan ke dalam pakem ludruk.
Sentuhan teknologi kekinian ikut memberi warna kesenian.
selalu balas dik
Korupsi.
Tipu gampang ngulari.
Sanggar Irama Budaya menerapkan keluasan adaptasi.
Dengan perkembangan waktu.
Teknologi kekinian mengambil peran dalam pentas.
Perangkat visual panggung modern semakin dilirik.
Medium film salah satunya.
Kombinasi penampilan tokoh yang mampu memukau penonton.
Dan tata panggung yang dinamis menepis kebosanan ludruk.
Banyak hal yang trik di panggung yang sudah sangat-sangat kuno.
Kalau ditampilkan arek muak lah.
Contohnya dulu buat laut dari plastik.
Tidak mungkin anak-anak sekarang memahami itu sebagai lautan.
Film lah kami capek untuk itu.
Sehingga visual itu kecapai.
Ada satu disiplin yang sekarang masuk ludruk.
Surabaya.
Warga. Masa-masa perjuangan kemerdekaan adalah identitas Surabaya kontemporer.
Namun, jauh sebelum itu, Surabaya terbentuk oleh proses kehidupan yang panjang.
Masa Kerajaan Majapahit hingga Mataram ikut andil menjadikan Surabaya yang sekarang.
Asal-usul nama Surabaya mewarnai identitas kota yang mempunyai lambang hiu dan buaya.
Mitos perkelahian antara dua binatang yang mewakili dua alam tempat mereka hidup.
Menceritakan selisih paham antara kaum pendatang dan pemukim.
Namun, secara ilmiah, nama Surabaya bisa ditelusuri.
Sebagai wilayah pesisir, kawasan Surabaya awal di pinggir kawasan Kalimas sudah berdiri kampung-kampung.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat peta-peta lama.
Asal-usul kata Surabaya itu juga kadang ada yang mengatakan berasal dari kata Suropringgo.
Yang kemudian karena adanya berbagai perubahan aspek historis.
Berubah menjadi Surabaya.
Itu yang kemudian diyakini oleh masyarakat Surabaya sebagai asal-usul kota Surabaya.
Yaitu cerita pertempuran antara hewan suro dan buaya tadi.
Nah, ini memang ya cerita semacam ini tidak pernah bisa kita ilmiahkan.
Karena kadang-kadang asal-usul nama itu ya muncul begitu saja.
Surabaya zaman Kerajaan Majapahit berlalu.
Kemudian masuklah pengaruh Mataram.
Di mana bangsa Belanda terlibat di dalamnya.
Kongsi dagang yang disebut VOC menguasai sendi kehidupan masyarakat Surabaya.
Runtuhnya VOC di kemudian hari tidak melepaskan Surabaya begitu saja.
Bangsa penjajah dalam bayang kekuasaan Hindia Belanda.
Melanjutkan apa yang sudah merata di Nusantara, yaitu kolonialisme.
Dengan adanya politik tanam paksa di kawasan hinterland Kota Surabaya.
Di Sidoarjo, di Jombang, Mojokerto, dan Pasuruan.
Itu banyak muncul perkebunan gula serta didirikan pabrik gula.
Nah, dengan adanya pabrik gula itu kan mereka butuh bengkel yang bisa memperbaiki permesinan dan sebagainya.
Dan itu ditangkap oleh para pengusaha Belanda untuk mendirikan bengkel-bengkel permesinan di kota Surabaya.
Yang melayani pabrik-pabrik gula tadi.
Sehingga kalau ada kerusakan, mereka akan memperbaikinya di kota Surabaya.
Bermacam etnis berbondong-bondong mendirikan permukiman, mencari hidup di kota.
Karena khawatir dapat menggerogoti kekuasaan kolonial.
Belanda kemudian mengatur strategi tata kelola kota.
Politik segregasi memisahkan permukiman ke dalam kampung-kampung etnis.
Bangsa Eropa menempati sisi barat Kalimas.
Etnis Tionghoa menempati sisi timur Kalimas, wilayah Jalan Kembang Jepun sekarang.
Etnis Arab menempati sisi timur Kalimas, sebelah utara Kampung Cina.
Sementara etnis Jawa atau pribumi menempati kampung di luar kawasan ini.
Pemisahan etnis berdasarkan kelompok tempat tinggal pada kenyataannya menciptakan budaya masyarakat yang egaliter.
Jauh dari pengaruh keraton, watak masyarakat Surabaya terbentuk dari kalangan biasa.
Situasi inilah yang menciptakan produk budaya urban dalam bentuk kreativitas dan kesenian.
Fakta sejarah bahwa Surabaya adalah kota pelabuhan.
Biasanya kota pelabuhan itu memang relatif.
Lebih cepat maju daripada yang tidak pelabuhan.
Kemudian berasal dari beragam etnis.
Kemudian jauh dari pusat kebudayaan, dalam hal ini misalnya Jawa Tengahan.
Sehingga ini semua terjalin menjadi satu bentuk ekspresi yang khas bagi anak-anak Surabaya kekinian.
sadar surabaya kaya unsur sejarah
sadar surabaya kaya unsur sejarah
Sadar Surabaya kaya unsur sejarah.
Membuat Kuncar Sono Prasetyo mengemas Surabaya menjadi produk kreatif.
Kecintaan pada unsur kota disampaikannya lewat medium sandang sebagai cara kampanye untuk melestarikan harta yang tak kasat mata.
Pria 40 tahun ini memproduksi kaos bertema sejarah kota.
Ia melakukannya karena banyak bangunan bersejarah memiliki nasib di ujung tanduk.
Padahal, menurutnya, sejarah adalah identitas.
Peristiwa pembongkaran stasiun Semut demi kepentingan komersial menjadi awal kepeduliannya pada identitas kota.
Sejak saat itulah kemudian saya berpikir ada upaya yang masif untuk menghilangkan sejarah untuk kepentingan ekonomi.
Langkah-langkah itulah yang kemudian menjadikan teman-teman yang lain juga bersama-sama untuk melakukan upaya bersama penyelamatan warisan budaya.
langkah langkah itulah kemudian menjadikan teman teman yang lain bersama sama untuk melakukan upaya bersama penyelamatan warisan budaya

Kuncar, begitu ia akrab disapa, menggunakan kaos pada medium kampanye.
Medium lain yang sedang dilirik adalah pengembangan teknologi aplikasi virtual bangunan-bangunan.

ku house desc necessary of our employees whom is hadir dan kullanakan bahasa dabei dengan kebijakan bagian apa asah tempat ini
Hadir di lokasi untuk mendapatkan informasi singkat.

ku zou meng jonathan liere
Kami sudah lebih konkret lagi.
Artinya kalau kemarin hanya sebagai sebuah paguyuban.
Ke hobi, kesenangan yang kemudian diaktualisasikan.
Saya berpikir kemudian kita harus melakukan langkah-langkah yang lebih sustain.
Tapi kalau kemudian ini bisa sustain, bisa kita harus mengindustrialisasikan.
Dalam tanda petik menjual sejarah.
Apakah itu salah? Tidak.
Sanggar produksi kaos yang berlokasi di kawasan Makam Peneleh.
Mendekatkannya pada kenyataan sejarah.
Ruang kerja Kuncarsono dikelilingi rumah-rumah tokoh pergerakan kemerdekaan.
Soekarno lahir di sini.
Makam-makam Belanda berlokasi di sini.
Jalan Makam Peneleh syarat dengan sejarah.
Melahirkan tokoh-tokoh besar pendiri bangsa.
Sebagai bentuk kecintaannya pada kawasan ini.
Kuncarsono bahkan rela merogoh kantong untuk membeli sebuah rumah tua.
Yang dinamakannya Loji Besar.
Kita tidak sadar bahwa sebenarnya kita
Punya kekayaan yang justru orang asing lah.
Yang sering mengapresiasi kekayaan kita.
Makanya kemudian ini harus ada gerakan bersama.
Untuk mempertahankan identitas.
Bukan kemudian apa bahasa Jawanya kelangenan ya.
Bukan masalah itu.
Bukan kemudian kita menolak perubahan.
Tetapi bagaimana identitas itu menjadi kebanggaan kita.
Berbaring membayangkan Hari pastikan panjang. Dengan.
Surabaya, kota yang kondusif dalam mengekspresikan kesenian, termasuk musik.
Festival musik rock tahunan yang marak di Indonesia dekade 80 hingga 90-an.
Menyaring grup potensial untuk pasar musik rock.
Surabaya ikut berkontribusi pada jenis musik ini dengan melahirkan band-band terkenal.
Musik rock Surabaya berkembang menjadi populer.
Namun demikian, jenis musik yang semakin populer justru mencuatkan wacana lain dalam bermusik.
Posisi ini menepi dari arus utama pasar.
Dalam hal lirik, mereka menyuarakan apa yang pantas disuarakan bernuansa kritik sosial.
Mereka menyebut diri musik folk.
Musik rock dan folk berkembang beriringan.
Namun soal permainan bahasa, pemilihan kosa kata adalah pembeda.
Surabaya melahirkan beberapa musisi musik rakyat ini.
Dan Franky Sahilatua.
Muncul menyemarakan seni musik rakyat.
Lirik lagu lagu mereka lekat dengan tema kehidupan sehari hari.
Meski tak jarang, musik mereka terdengar berat di telinga awam.

Yang lebih menarik untuk dicermati sebetulnya.
Kalau kita buat suatu kajian ini.
Kota menurut persepsi Gombloh, menurut persepsi Leo Kristi, dan menurut Silampukau.
Saya yakin berbeda.
Karena mereka berasal dari semangat zaman yang berbeda.
Sehingga efek-efek yang ditawarkan itu pasti berbeda.
Apakah efek nostalgia sejarah masa lalu?
Ataukah efek kekinian.
Yang mereka ingin komplain.
Sebagai sosok yang berseberangan dengan jalur musik populer.
Musik folk tidak peduli dinamika pasar.
Mereka mengambil posisi di luar arus utama.
Karena posisi inilah mereka masuk ke subkultur musik.
Silampukau, band duet yang mengusung aliran folk ini berdiri pada tahun
ketika disadari dari demikian berdiri pada tahun dua ribu tiga
Menarik gitu, seperti orang pulang.
Dari kantor.
Juga lagu-lagu tentang kami kepingin orang yang rindu dengan kampung halaman.
Kampung halaman juga karena Surabaya itu kan melting pot orang para pekerja.
Ya, semuanya itu kami angkat dan kenapa kota Surabaya itu sekedar.
Kebetulan settingnya di situ karena realitas kami ada di sini. Dering alarm pagi.
Berdiri di bawah bendera rekaman independen.
Silampukau bermusik dengan bergerilya.
Jalur ini dipilih supaya eksperimen musik mereka tidak membentur batasan pasar.
Mereka yakin dengan memilih Indi, kata-kata akan bebas mencuat.
Kritik tetap mengemuka dan tema urban kental di setiap lagunya.
Jam ku bayangkan. Yang mungkin menarik untuk diceritakan juga.
Kami ini nulis lagu sendiri, kami rekam beserta dan ngajak teman-teman gitu ya, ngajak teman-teman yang mau.
Kami rekam dan ini prosesnya penuh penuh pertemanan di sini.
Terus kami mixing juga di teman, mic pinjaman di teman juga.
Terus habis kita saat itu semua sudah selesai, kami promotor juga lewat jaringan pertemanan yang kami punya.
Kami naik mobil sendiri ke kota-kota dan tiap kota berhenti bikin pertunjukan dadakan di sana dan.
Kan seperti ini.
Surabaya sebagai kota sudah sepantasnya memfasilitasi pelaku budaya urban ini.
Mereka layak berdiri di panggung rumah sendiri.
Inilah kekayaan Surabaya.
Di tengah arus informasi dan teknologi yang tak terbendung.
Ekspresi berkesenian seharusnya tak perlu canggung.
Karena kesenian adalah identitas.
15 di Ahmad Yani.
Beringas.
Sinar kuning.
Kuri benar celaka akhir hari, malam jatuh di surau.